Pandemi COVID-19 membuat mimpi buruk Ali menjadi kenyataan. Bagaimana tidak, pria yang berprofesi
Sebagai pelayan di sebuah tempat karaoke ini harus dirumahkan sejak bulan Maret lalu. Kini,
Ia beralih profesi sebagai pengedar ojek online untuk tetap dapat menghidupi kedua anggota.
Keluarganya, ditambah istri yang sedang hamil. Ia mengaku tidak pernah menerima bantuan sosial.
Selama 4 bulan. Kalau bisa dibilang mah kepayahan banget. Jadi segala-galanya udah.
Benar-benar keteter, jadi urusan kita kan nggak makan aja, nggak urusan buat anak, buat istri.
Urusan apalagi istri lagi hamil kan, 8 bulan gini. Pertama ada bansos saya nggak pernah.
Dapat 3 kali bansos saya nggak pernah dapat. Itu pun dapat dari orang tua yang ngasih. Dapat beras ya 5 kilo, ya itu aja.
Paling. Ali tak sendiri. Masih ada pekerja-pekerja lain yang mengalami nasib yang sama. Boleh diganti bajunya, cari lagi. Puri salah satunya.
Ia merupakan seorang manajer sebuah tempat karaoke di kawasan Jakarta Utara. Walaupun kondisinya tidak
Seburuk Ali, ia juga merasakan dampak yang cukup besar akibat ditutupnya tempat ia bekerja. Ada yang buat cewek. Untuk
Tetap dapat bertahan hidup dan menghidupi kedua anaknya, Putri berjualan baju secara online. Saya.
Ya harus bayar sekolah anak, bayar cicilan.
Rumah, jalan cicilan segala macem lah. Kerasa juga. Sedangkan kalau kita seumpamanya rumah.
Kan juga nggak mau ngerti kan, pihak-pihak pengembangnya nggak mau ngerti, cicilan motor.
Mobil mungkin juga nggak sesuai. Kalau Pak Jokowi bilang kan bisa mundur nanti habis.
Covid baru bayar. Tapi nyatanya pihak-pihak leasing itu belum sampai seperti itu.
Menurut data dari Asosiasi Pekerja Hiburan.
Jakarta atau Aspija. Sebanyak 19.000 karyawan terpaksa dirumahkan akibat tidak beroperasinya.
Tempat hiburan malam di Jakarta pada masa PSBB yang telah berlangsung sejak 4 bulan lalu.
Ketua Aspija, Hana Suryani menyatakan, hingga saat ini belum ada bantuan kepada seluruh
Pekerja hiburan yang terdampak akibat penutupan tempat kerja mereka. Penutupan 3 hari pertama.
Aja buat karyawan itu sudah berat sekali. Apalagi ini 4 bulan. 4 bulan tanpa solusi, tanpa
Bantuan buat pengusaha tanpa insentif, tanpa keringanan apa pun itu bagi pengusaha. Nah, kalau
Karyawan kami tidak tersentuh bantuan apa pun. Nasib ribuan pekerja hiburan ini belum jelas karena
Belum ada kepastian kapan tempat kerja mereka dapat kembali dibuka. Adi Dwinanda, Septiadi Pradana, Jakarta.